Sebuah gondola milik gedung Intiland Rabu siang jatuh saat seorang pekerja tengah membersihkan kaca di lantai 23.
Korban langsung tewas seketika.
Gondola untuk membersihkan kaca milik gedung Intiland yang jatuh dari lantai 23 rusak parah.
Seorang pekerja atas nama Agus Haryadi tewas seketika akibat turut terjatuh bersama gondola.
Sebelum jatuh ke darat, gondola sempat menimpa videotron di lantai 3 gedung tersebut.
Pihak kepolisian yang tiba di lokasi pun langsung mengamankan tempat kejadian.
Guna penyelidikan penyebab jatuhnya gondola tersebut.
Jenazah korban yang merupakan karyawan gedung langsung dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo untuk menjalani proses otopsi.